Kericuhan terjadi ketika keluarga korban mengadang dan berupaya menghajar tersangka AN.
Ketika ia dibawa polisi keluar dari lokasi kejadian.
Usai menjalani reka ulang pembunuhan di daerah Cijerah, Kota Bandung, Senin pagi.
Sejumlah kerabat korban terus merangsek dan mengejar tersangka.
Meski tersangka sudah diamankan ke dalam mobil polisi.
Korban Emma Purnama tewas dibunuh tersangka yang diketahui adalah mantan suaminya.
Di dalam kamar kos pada 7 Juni 2000.
Dari pemeriksaan terungkap, tersangka dan korban cekcok ketika tersangka menagih uang renovasi rumah kontrakan.
Sebesar 27 juta rupiah.
Terbakar emosi, pria 52 tahun ini lantas mencekik leher korban dengan sarung.
Dan membungkus mayatnya dengan karung plastik.
Buruh sawit ini kemudian dibekuk polisi.
Pada 12 Juni 2024.
Di kebun sawit di Desa Tanimulya, Kecamatan Bahar Selatan, Kabupaten Muaro Jambi.
Bentrokan puluhan pemuda bersepeda motor dengan warga Desa Bangun Rejo,
Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban pada Minggu sore.
Terekam kamera salah satu warga.
Para pemuda ini lantas melempari warga dengan batu.
Warga kemudian membalas balik melempari para penyerang dengan batu.
Senin siang, Kasat Reskrim Polres Tuban AKP Tommy Prambana menyebut
Dua orang pemuda dirawat di rumah sakit karena terluka.
Kasat Reskrim pun menyebut bentrokan dipicu penyerangan peserta konvoi.
Dengan sejumlah warga yang sedang nongkrong di warung kopi.
Polres Tuban mengaku masih menyelidiki kasus bentrokan ini.